Bakal calon Presiden Ganjar Pranowo optimis bakal menang satu putaran dalam Pilpres 2024.
Hal itu disampaikan usai Perindo mendeklarasikan dirinya sebagai capres.
Ganjar juga berkomitmen untuk melanjutkan pembangunan yang dirintis pada era Joko Widodo, termasuk pemindahan ibu kota.